Kita ke informasi lain, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Ferry Juliantono memastikan
Tidak akan pernah meminta bergabung dalam pemerintahan.
Meski begitu, Gerindra menanti hadirnya ajakan untuk berada dalam koalisi.
Hingga saat ini Partai Gerindra mengaku masih berada di luar pemerintahan.
Ya, makanya sampai pada tahap ini saya banyak berani menyampaikan terbuka kemungkinan.
Partai Gerindra bergabung di dalam pemerintahan.
Tetapi itu juga sangat tergantung dari apakah Pak Jokowi sebagai presiden.
Merasa bahwa beliau perlu untuk mengajak partai-partai di luar koalisinya.
Atau sampai sejauh mana Pak Jokowi sebagai presiden kemudian bisa apa namanya?
Bisa mau menyelesaikan masalah bersama-sama.
Itu kan sangat tergantung dari Pak Jokowinya.
Nah, oleh karena itu sikap Partai Gerindra tidak akan pernah minta.
Kalau saran dari Pak Prabowo akan membantu jika diperlukan.
Saya rasa sampai dengan hari ini pun Partai Gerindra masih berada di luar pemerintahan.
Tetapi oposisi yang sekarang lebih dimaksudkan rakyat adalah bukan check and balances di parlemen.
Karena masyarakat berpandangan bahwa sebenarnya baik eksekutif maupun legislatif juga harus dikontrol.
Nah, oposisinya itu tidak kemudian.
Difungsikan oleh parlemen saja, tetapi juga oleh masyarakat sebenarnya.